Persiapan Formula E seperti apa.
Dan di lapangan seperti kita lihat.
Saya kira untuk track balapannya sudah siap.
Kemudian mungkin yang tinggal dikejar pedok.
Dan untuk grandstand-nya.
Masih ada waktu nanti habis Lebaran.
Dan ya kita harapkan nanti di awal Juni.
Kita bisa melihat balapannya.
Sekarang yang sedang dalam proses pembangunan adalah.
Sampaikan Pak Presiden, paddock, grandstand.
Kemudian juga pagar.
Nanti di atas beton-beton ini akan ada pagar.
Yang itu untuk pelindung.
Nah, itu semua yang nanti akan dikerjakan.
Sama persiapan untuk fasilitas bagi tamu-tamu.
Yang menggunakan mal di sebelah ini.
Tapi secara umum tracknya.